Kamu sering jual HP?
Gak perlu tahu. Mau nggak?
Jangan galak gitu atuh, Neng.
Ini bagus, masa 100?
Gak ada dus, gak ada kartu garansi.
Kita cuma butuh sabar sedikit.
Menunggu saat yang tepat.
Begitu situasi dan kondisi aman terkendali.
Kita langsung beraksi.
Gak banyak, tapi lumayan.
Kita cuma perlu uangnya aja.
Dompet dan isi lainnya.
Lembaran bon atau kwitansi.
Kita buang saja.
Kok yang dibuang dompet yang itu?
apaku udah waranin ayo re
bekerja jadi keguya
Kamu sering jual HP dari mana?
Gak perlu tahu. Mau nggak?
Jangan galak gitu atuh, Neng.
Ini bagus, masa 100?
Gak ada dus, gak ada kartu garansi.
Aja deh. Berani nggak?
Kan tadi saya nawarinnya juga segitu.
Mau curhat ya?
Curhat melulu, nggak bosan.
Masalahnya bukan bosen atau nggak bosen.
Aku lagi di Cihapit, dari sini langsung sana.
Itu mau dijual nggak?
Saya kan cuma nanya, jangan marah tuh, Neng.
Kita harus bisa mempelajari calon korban itu punya uang atau enggak.
Orang biasa atau istri tentara?
Itu istri tentara atau bukan?
Masih muda gitu masa udah jadi istri?
Kita todong.
Kelihatannya lagi sedih.
Kasian atuh lagi sedih masa ditodong.
Kira-kira dia sedihnya karena apa ya?
Kita baru dapat dua dompet.
Kurang satu lagi.
Kan kata bos Saeb minimal harus 3 dompet.
Dari dua dompet.
Setelah dipotong manajemen kita dapat berapa?
Di situ kadang-kadang saya pengen jadi artis.
Udah kerjanya deg degan, uangnya sedikit.
Mungkin kita harus pilih-pilih korban.
Jangan ibu-ibu. Ibu-ibu makan dari sananya biasa pelit.
Bawa uang juga paling seperlunya.
Kalau bapak-bapak biasanya perlu nggak perlu.
Bawa uangnya suka lumayan.
Yang asisten dosen itu saya.
Kenapa malah kamu yang ngajarin saya?
Di jalan mau pulang.
Aku mau ngenalin kamu ke Jesse.
Aku baru habis berantem lagi sama pacar aku.
Mood aku lagi gak bagus buat ketemu orang.
Yaudah, kalau gitu kapan-kapan.
Kamu mah kalau ada sebel, kalau nggak ada kangen.
Bukan kangen, cuma nanya aja.
Kalau Zahra jangan diangkat.
Lagi di jalan.
Barusan teh dari tukang jahit.
Lihat kerjaan, terus sekarang mau cari makan.
Tapi belum tahu mau di mana.
Kalau saya ikut boleh?
Kalau mau bayarin juga boleh.
Mau makan di mana?
Aku tanya teman aku dulu ya.
Nanti aku SMS.
Kamu minta dibayarin.
Kayaknya kamu udah ketularan Zahra.
Bapak-bapak nggak beda sama ibu-ibu.
Maaf, teori aku salah.
Santai aja, gak apa-apa.
Daniel tadinya mau ngenalin Dara ke aku hari ini.
Bidara nggak bisa.
Katanya moodnya lagi gak bagus buat ketemu orang.
Ya habis berantem lagi sama pacarnya.
Ini terakhir aku mau dengar kamu curhat.
Lain kali kalau telpon jangan bilang mau curhat.
Harus ajak makan.
Udah, sekarang ngomong, mau curhat apa?
Tadi saya ketemu Ubed.
Di jalan, deket rumahnya.
Terus dia minta antar.
Kak Ubed punya pacar?
Gak tahu udah pacar.
Gak tahu baru calon.
Itu juga bukan yang mau saya omongin.
Kamu masih jualan kerudung?
Malahan sekarang aku juga bikin baju.
Udah makin berkembang.
Saya dibantu sama adik saya.
Sama teman saya juga.
Dia belum ada kerjaan.
Jadi saya tarik.
Saya mau handle bisnis kerudung kamu.
Gimana aturan mainnya?
Dia tahu markasnya dari kamu.
Ini harus jadi momen perlawanan kamu ke saya.
Bikin perlawanan yang gak kelihatan.
Bikin lemah Saeb.
Bikin semua anak buah saya berpikir ikut sayap itu salah.
Kamu harus bikin saya berpikir.
Kalau anak buahnya nggak ada yang bisa diandelin.
Aku harus jadi penghasut.
Kalau jualnya dijadi jual online.
Terus aku yang jualan.
Bisa kesaing.
Enggak.
Target utama saya orang-orang yang tinggal di luar Bandung.
Yang repot kalau cuma mau beli kerudung.
Harus pergi ke Bandung.
Enggak semua orang suka beli online.
Banyak yang mau lihat dan nyentuh fisiknya dulu.
Gak cukup hanya lihat fotonya.
Yang cowoknya kamu.
Sama Deden aja.
Soalnya kayaknya Bun Bun udah enggak.
Yang paling gampang kamu hasut kayaknya yang perempuan.
Soalnya mereka anak baru, ya kan?
Minimal salah seorang dari mereka.
Kita bisa nyopet di mana aja.
Di mana ada sekelompok orang yang dalam posisi berdesakan.
Di situ kita punya kesempatan.
Pasti banyak orang yang berdesakan beli tiket.
Di dalam bioskop juga kita bisa nyopet.
Ketika mereka fokus melihat layar.
Pasti mereka mengabaikan tas yang dibawa.
Semua pulang bersamaan.
Berebut dan berdesakan di lift.
Gak usah mikir, lama.
Udah mesen semua?
Siapa yang traktir?
Aku gak ditraktir juga.
Ini sekedar pengganti biaya transportasi.
Kamu belum dapat jatah bagi hasil.
Karena status kamu masih training.
Masih punya stok bedak, lipstick, dan kawan kawannya?
Jangan make up terlalu tebal.
Kamu nggak perlu make up terlalu tebal.
Karena kamu sudah cukup cantik seperti yang saya harapkan.
Perempuan yang aku lihat sama Daniel waktu itu bukan pacar Daniel.
Pacar temennya Daniel.
Perempuan itu sama pacarnya sama-sama temen Daniel.
Nah, waktu itu.
Waktu aku lihat perempuan itu sama Daniel.
Dia lagi curhat.
Karena dia lagi ada masalah sama pacarnya.
Ceritanya rumit ya.
Enggak juga sih.
Cuma aku aja yang susah nyeritainnya.
Sekarang waktunya pulang.
Pulang ke rumah masing-masing.
Karena kita tidak satu rumah.
Kecuali di
Kemudian hari kita akan pulang ke rumah yang sama.
Kamu gak perlu buang waktu ngurusin yang kayak gitu.
Kamu butuh uang.
Gimana kalau kita fokus operasi lagi?
Kita bertiga satu tim, oke?
Oke, sampai besok.
percaya dengan kita
Kamu mau nikah lagi?
Jangan tanya siapa bilang.
Kalau kamu mau nikah lagi.
Itu terserah kamu.
Kita udah pisah.
Kamu juga bapak dua anak.
Yang perlu uang buat makan.
Jajan sekolah.